Sekarang lo pergi.
Daripada nanti gue lukain.
Aku harus cari bantuan buat nolongin Mas Al.
Aku nggak akan biarkan.
Aku gak mau, Mas.
Aku gak akan baik-baik aja, Mas.
Kalau nggak ada kamu, Mas.
Aku gak akan pergi, Mas.
Andini Karisma Putri.
Mas, udah dong, Mas.
Jangan korbanin diri kamu sendiri, Mas.
Aku gak akan pergi, Mas.
Kalau kamu di sini, aku di sini.
Aku gak akan pergi.
Lo gak usah banyak drama.
Daripada lu gua habisin di sini.
Jangan bicara kasar sama istri saya.
Atau kalian semua saya hajar.
Bawa pergi istri saya.
Bawa dia keluar.
Kamu kenapa ke sini lagi sih?
Saya pasti baik-baik aja.
Habis ini saya akan pulang.
Kumpul lagi. Enggak. Enggak, Mas. Aku gak mau, Mas. Aku gak mau ninggalin kamu, Mas. Kalau kamu di sini.
Aku di sini, Mas. Pulang ya. Jaga kesehatan kamu. Enggak. Enggak, Mas. Aku nggak mau, Mas. Aku nggak mau pulang.
Jaga belum. Nggak mau, Mas, aku nggak mau. Jagain Rena. Aku nggak mau, Mas, aku nggak bisa. Aku nggak bisa, Mas, aku nggak bisa. Andin pergi ya. Enggak. Pergi. Aku nggak mau, Mas. Pergi. Aku nggak.
Ah, ribet loh. Tarik dia cepat. Ikut, cepetan.
Ayo.
Lepasin, lepasin, Mas, Mas Al, Mas.
Lepasin saya. Mas, aku mau sama kamu, Mas.
Eh, sekarang lo pergi.
Nanti gua lukain.
Aku harus cari bantuan buat nolongin Mas Al.
Aku gak akan biarkan mereka sakitin Mas Al.
Dia udah bebas.
Berarti Aldebaran udah di sana dong.
Ya Allah, gimana ini?
Ada mobil lagi tuh.
Bro, di depan ada cewek minta tolong tuh.
Bukan urusan kita.
Urusan kita kejar Iqbal.
Ya Allah, gimana nih?

Ya Allah, aku harus gimana ini?
Aku harus tolongin Mas Al. Apa
Din. Enggak, untung ada kamu, Ga.
Eh, tenang, kenapa, kenapa?
Aku udah dibebasin sama mereka enggak?
Tapi Mas Al, mereka nahan Mas Al, Ngga.
Ini gimana ini enggak? Aku.
Tenang, tenang, tenang.
Aku gak mau Mas Al kenapa-napa.
Tolong selamatin Mas Al.
Lo cuma pancingan doang.
Target mereka tuh Al.
Sekarang gini, gue amanin lo sekarang ya.
Bawa Andin pergi dari sini, ya.
Pakai mobil gua.
Insya Allah aman.
Ada jalan pintas.
Bisa dilalui dengan motor.
bisa aku emangbsq digunak